Kalau dari Jepang itu mereka, Korea ini juga lumayan lumayan berat gitu.
Bagaimana Bu kalau misalnya WNI-nya banyak ingin mungkin menuntaskan kekangenan ya.
Apalagi istilahnya udah umur udah mau angkat 3 nih ya kak ya.
Memang bahan baku utama marmer ya. Tapi makin ke sini permintaan untuk inovasi, kreasi itu tidak hanya marmer.
Apakah ini kemudian mungkin dilakukan, Bu Nadia?
Sangat panas. Tahun Indonesia memang panas begitu. banget,
Masih kok sampai sekarang masih ya berarti ya? Masih.
Kemudian di Malang lapor ke Jokowi.
Dia tahu gimana sih di medan perang jalan raya ini, dia tahu.
Untuk kota besar seperti Bandung dan Jakarta, membangun kesadaran masyarakat akan potensi bencana membutuhkan kerja ekstra.
Mereka hitung-hitungannya apa terlalu rumit begitu.
Guru Besar Ilmu Politik FISIP UIN Jakarta sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian Newsroom.
Walaupun ada catatan di restitusi ini yang akan tetap kita perjuangkan sampai maksimal, ya, sampai maksimal.
Bukan saja dari segi peningkatan akupansi.
Nah, cuman makanya tadi saya juga agak heran, ada apa dengan situasi di hari ini?
Ini setelah dicetak, kita ada proses pemadatan dengan air.
Sementara sisanya, yakni setengah piring, adalah untuk sayuran.
Untuk memanaskannya bagian yang bawah dulu pemirsa.
Bukti sejarah etnis Tionghoa di Singkawang memang ada di setiap sisi kota.
Kayu yang digunakan untuk membakar batu adalah kayu merbau.
Yang kedua, memang pembelian mesin cuci tersebut.
Tempat untuk beribadah umat Islam.
Catatan akan diberikan untuk dibahas bersama negara lain.
Jadi beli alutsista kalau memang kondisi kita ketinggalan zaman nggak masalah.
SDM kesehatan, dan teknologi kesehatan.
Memiliki tempat tinggal yang nyaman, estetik, dan beragam fasilitas jadi impian banyak orang.
Baru membangun kembali sistem kesehatan yang tangguh di seluruh Indonesia.
3,9. Waduh, IP lu berapa lu?
Itu semuanya harus dalam jumlah yang secukupnya.
Adalah berkaitan dengan gaji, barangkali.
Jadi tuan rumah, kemudian kita jadi bulan-bulanan gitu.
Makanya saya kayak kutu loncat itu di mana-mana ada saya pada saat bicara masalah ini.
Ya kalau dari atlet kan ada kekurangan dan kelebihannya.
Kalau running target kan tangan dua, pistol tangan satu.
Jadi gue bisa sambil foto.
Kita itu dari bahan-bahan alami, sayur-sayuran.
Baik, dengan adanya kecelakaan ini tentu ini juga berdampak kepada sejumlah perjalanan kereta api lainnya.
Tidak sesimpel bahwa ketika kita mendapatkan perilaku.
Koroki kan lebih apa?
Jadi keduanya merupakan neurotransmitter.
Karena jarak pantai yang begitu dekat.